Bocah peluit Asep Yaya menjalani pengangkatan peluit di ruang bedah sentral Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung Kamis siang.
Dalam operasi yang berlangsung kurang dari 30 menit tersebut, tim dokter melakukan prosedur endoskopi atau tanpa melalui operasi penyayatan.
Usai menjalani perawatan sejak Rabu siang, Asep Yaya akhirnya menjalani pengangkatan peluit yang bersarang di tenggorokannya di ruang bedah sentral Rumah Sakit Hasan Sadikin, Bandung.
Dalam tindakan medis yang berlangsung kurang dari 30 menit tersebut, tim dokter Rumah Sakit Hasan Sadikin memilih untuk melakukan opsi pertama.
Yakni menggunakan prosedur endoskopi atau pengangkatan peluit tanpa melakukan operasi penyayatan leher bocah berusia 9 tahun tersebut.
Dalam pengangkatan tersebut, tim dokter menemukan peluit plastik sepanjang kurang dari 3 cm bersarang di percabangan utama dari tenggorokan bagian kiri dari bocah yang masih duduk di bangku kelas 5 sekolah dasar tersebut.
Tim dokter memastikan warga Kampung Cimalang, Desa Girimukti, Kecamatan Saguling, Kabupaten Bandung Barat tersebut dapat pulang ke rumah pada Jumat esok setelah menjalani observasi selama sehari di ruang rawat inap Kemuning Rumah Sakit Hasan Sadikin.
Orang tua Asep merasa lega setelah anaknya berhasil dioperasi.
Nggak tahu ini, rasanya wegah nih.
Udah ya, Pak.
Mudah-mudahan berhasil dan selamat.
Anak saya, Pak ya, doain semua.
Minta doanya ya Pak ya, supaya anak saya selamat, Pak.
Asep Yaya menjalani prosedur pengangkatan di Rumah Sakit Hasan Sadikin setelah sebuah peluit yang berasal dari sepatu anak sepanjang nyaris 3 cm tertelan dan bersarang di dalam tenggorokannya sejak 14 Oktober silam.
Freddy Bangun, Bandung, Jawa Barat.
jangan lupa like share dan subscribe ya